Tim pemulasaran jenazah COVID-19 Posko Monas langsung diterjunkan ke lokasi.
Menyusul ditemukannya seorang pria paruh baya yang meninggal di rumahnya di Gambir, Jakarta Pusat.
Dengan mengenakan alat pelindung diri lengkap.
Tim pemulasaran jenazah langsung memasuki rumah yang berada di gang sempit tersebut.
Pria tersebut diketahui bernama Julianto.
Sebelumnya, ia mengalami gangguan pernafasan, nyeri lambung, batuk, dan sempat dilarikan ke rumah sakit.
Usai menjalani pengobatan dan uji swab pada hari Selasa lalu,
Pria 66 tahun itu diminta melakukan isolasi mandiri di rumah hingga hasil swabnya keluar.
Biasa aja, nggak ada keluhan-keluhan apa kan. Karena mungkin sekarang lagi musim apa lah kan, batuk-batuk apa kan, jadi masuk angin kan, apa sesak napas kan. Setelah itu nggak lama, nah ini kan periksa kena.
Maksudnya gitu lah ibarat katakan, maksudnya udah di swab lah ibarat katakan.
Cuman kan menunggu hasil.
Berarti nunggu hasilnya kapan, Bang?
Antara sekarang sehari lagi.
Karena kan 3 hari itu ceritanya kan dari kemarin.
Jadi kan kita nggak mungkin nunggu sampai sekian kan.
Ya udah kita ikutin aja deh.
Terus setelah meninggal ini dilakukan rapid test lagi Bang pihak puskesmas?
Tim pemulasaran jenazah COVID Posko Monas mengaku setiap hari menangani pasien COVID-19 yang meninggal dunia.
Melalui HP posko yang ada di Monas dari puskesmas setempat.
Yang pertama kali tadi dari Jakarta Selatan Lebak Bulus.
Kemudian yang kedua ini Jakarta Pusat.
Kemudian nanti yang ketiga di Jakarta Selatan, Kasablanka.
Kemudian sama Jakarta Barat ada 4 tadi.
Ini. Setelah meninggal, kemudian yang bersangkutan.
Isolasi mandiri di rumah, kemudian meninggal, kemudian kita dihubungi. Oh gitu, Pak. Siap, Pak. Ya.
Usai dievakuasi dari dalam rumah, jasad pria itu selanjutnya dimakamkan di TPU Tegal Alur, Jakarta Barat.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.